Antisipasi kejahatan aksi teroris pasca penampakan kawanan jaringan teroris ISIS di Surabaya terus dilakukan.
Petugas Polres Probolinggo Kota Jumat malam menggelar razia kendaraan di pertigaan Pantura Probolinggo, Jawa Timur.
Sebanyak 60 personil polisi bersenjata lengkap melakukan penjagaan di pintu masuk dan perbatasan keluar kota Probolinggo, Jawa Timur.
Petugas memberhentikan mobil box dan mobil pribadi serta menyisir barang bawaan dan setiap sudut kendaraan.
Dan tidak hanya di jalur Pantura, petugas juga melakukan patroli di depan pintu masuk terminal bus antar kota antar provinsi.
Petugas kepolisian akan terus melakukan razia dan kegiatan patroli rutin di sejumlah titik rawan kejahatan untuk meminimalisir aksi teroris yang akan masuk ke wilayah hukum Probolinggo.